Komisi Pemilihan Umum DKI Jakarta menggelar rapat terbuka penetapan pasangan gubernur dan wakil gubernur terpilih hasil Pilkada 2017 pada Jumat 5 Mei.
Sebelumnya KPU DKI telah melaksanakan rekapitulasi hasil penghitungan suara pemilihan gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta 2017 putaran kedua pada Sabtu 29 April lalu.
Dari hasil rekapitulasi, pasangan Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat memperoleh suara 42,04%.
Juga dari yang rumah DP 0 ya, semoga bisa menepati janji-janjinya juga dari yang rumah DP 0 rupiah, dan yang buat para yang jomblo mungkin ada kartu di Jakarta.
Harapannya gubernur baru tetap bisa melanjutkan program yang udah ada, jangan ada yang terhenti, dan semoga bisa menoleransi semua perbedaan, jadi tetap persatuan yang diutamakan.
Harapan saya buat gubernur yang terpilih adalah agar bisa.
Bekerja dengan baik, jujur, dan tegas terhadap korupsi.